Jelang Hari Raya Idul Adha, petugas Dinas Perhubungan mulai melakukan razia terkait kesiapan awak kendaraan umum di sejumlah daerah di Jawa Timur.
Di Surabaya, puluhan sopir angkot di Terminal Joyoboyo menjalani tes urin.
Sementara di Jombang, sejumlah sopir bus terkena tilang akibat melakukan pelanggaran lalu lintas.
Sejumlah petugas kepolisian dari Satlantas Polrestabes Surabaya dan Dinas Perhubungan Kamis siang.
Langsung menyisir Terminal Joyoboyo untuk mengajak sejumlah sopir angkot yang tidak beroperasi untuk melakukan tes urin.
Tes urin ini merupakan langkah dari kepolisian untuk meminimalisir angka kecelakaan di dalam kota.
Akibat penggunaan narkoba dengan sasaran sopir angkot.
Dari hasil tes urin ini, polisi tidak menemukan adanya sopir angkot yang positif.
Untuk antisipasi libur panjang menjelang Idul Adha ini, kita harapkan tidak ada kecelakaan.
Maupun kecelakaan menonjol yang terjadi dengan melaksanakan pengecekan kesehatan.
Baik itu tensi, kemudian.
Selain melakukan tes urin, juga dilakukan cek kesehatan kepada para sopir angkot.
Agar para sopir angkot ini dalam kondisi prima untuk mengangkut penumpang.
Sementara di Jombang, satu persatu bus yang memasuki Terminal Kepuhsari, Jombang.
Langsung diperiksa kondisinya oleh petugas gabungan Dinas Perhubungan TNI dan Polri.
Hasilnya, sedikitnya 9 bus dikenakan surat tilang.
Akibat melakukan sejumlah pelanggaran lalu lintas.
Di antaranya mengalami kecah retak.
Tanpa izin trayek, kendaraan mati uji hingga tanpa buku uji.
Selain itu, petugas juga memeriksa surat izin mengemudi sopir bus.
Hasilnya, 10 sopir bus ditilang lantaran hanya memiliki SIM B.

Sebelumnya tahu ngapa gimana, Mas?
Kalau nggak boleh pakai
Satu. Ya kalau belum ada. Belum ada teguran dari kantor.
Sesuai peraturan yang berlaku, sopir bus harus menggunakan SIM B2.
Karena bus masuk kategori kendaraan berat seperti truk tronton.
Harusnya pakai SIM B2 umum.
Ada yang memakai SIM A, ada yang memakai SIM B1, dan tidak umum lagi.
Dan itu kami serahkan kepada pihak kepolisian.
Selain ditilang, sopir yang terkena razia diharuskan menaikkan SIM B1 mereka menjadi SIM B2.
Rencananya, razia akan terus dilakukan oleh Dinas Perhubungan bersama TNI dan Polri.
Untuk meningkatkan kedisiplinan sopir dalam berkendara.
Dan meminimalisir kecelakaan saat arus mudik Idul Adha tahun ini.